Nih, asal kamu tahu ya, ini jamu yang paling mahal di dunia.
Dan awas kalau sampai suara kamu tidak langsung baik dan tidak langsung sempurna.
Ayah kamu yang akan menanggung akibatnya.
Kamu ini sebenarnya anak siapa sih?
Selalu ada aja di dapur saya.
Anak kecil kok melanglang buana begini.
Saya bisa aja kasih jamu itu gratis ke siapa saja yang saya suka.
Tapi bukan untuk kalian ataupun keluarga kalian.
Ya, tapi ya siapa tahu gitu loh.
Bisa ada kata sepakat, kamu sebut aja.
Fajar, Fajar, tunggu.
Tunggu, sabar dong.
Kok emosi begini anak ini ah?
Kalau kamu kerja lagi di kafe gimana?
Kan.
Udah.
Pasti ini.
Berupa satu bulan gaji saya.
Satu hal lagi.
Saya minta gaji saya 1 tahun dan kontrak selama 1 tahun.
Asal kalian nggak bisa memecat saya seenaknya.
Dan harus ditandatangani di atas materai.
Mami, udah deh kita ngebantu dia aja.
Kan kita perlu bantuannya dia.
Jadi Mami harus kasih apa yang dia mau, Mi.
Udah kasih aja.
Sialan bener tuh anak ya.
Dia rupanya licik dan jago tawar-menawar.
Mami benci sama dia.
Dia udah bikin kita ngeluarin banyak uang dan kita harus bales dia, Mi.
Dia akan dapetin kok apa yang sepantasnya dia dapatkan.
Sekarang kita fokus sama acara launching malam ini, oke?
Kamu sayang, kamu harus tunjukkan kepada dunia betapa cantiknya anak mami.
Aku mau ke Solo nanti sama Riwi dan Sinta.
Makeup dan bertampil cantik untuk acara nanti malam.
Tuh kan, Bu.
Aku udah berhasil deh ngebales mereka.
Tapi sekarang aku harus cepet-cepet balik nih.
Soalnya kalau mereka sampai lihat aku nggak ada di rumah, pasti mereka bakalan curiga banget.
Aku seneng deh bisa kerja lagi bareng kalian.
Ibu juga senang banget bisa kerja lagi sama anak-anak.
ya berapa lagi
Untuk acara nanti, Pak.
Semuanya saya sudah siapkan.
Mungkin Bapak ada tambahan yang ingin saya siapkan juga?
Saya mau acara ini spesial.
Gimana pun caranya, acara ini harus dikemas secara sempurna.
Karena banyak para pejabat penting yang datang, Fer.
Baik, Pak. Saya mengerti.
David, untuk persiapan sound system dan panggung.
Lighting, sound system, panggung semua udah siap, Pak.
Undangan sudah kita sebar, Pak.
Udah dipastiin nyampe ya?
Saya sudah pastikan untuk sampai.
Gak nyangka ya kita ketemu di sini.
Setahu saya Anda sedang mempersiapkan acara di hotel Anda, kan?
Tapi kalau boleh saya tebak,
Anda di sini karena Anda stres, acara nanti malam akan gagal total.
Dan itu keuntungan buat saya.
Bayu, kita sama sekali nggak punya waktu untuk dengerin omong kosong kamu, Bay.
Kita lagi meeting di sini.
Ya, tapi saya kasihan aja sama Anda.
Anda begitu susah sekali mencari penyanyi baru untuk penyanyi di hotel Anda.
Ya, saran saya kalau misalnya Anda nggak berhasil,
Saya dengan senang hati menyuruh Lisa untuk nyanyi di hotel Anda.
Ya, hitung-hitung itu baik hati dari saya supaya acara Anda berhasil.
Bye. Kamu sekarang ini boleh ngomong apa pun, apa pun sesuka kamu, Bay.
Kamu ngetawain saya?
Karena sebentar lagi kita lihat.
Hotel Venus jauh lebih maju daripada hotel kamu, Bay.
Atau sekarang, kamu minta saya untuk nyelamatin kamu?
Kamu cuma sebutin aja berapa nominal yang harus saya bayar dan saya akan bebasin kamu.
Dari ikatan kamu, dari hotel kamu.
Dan habis itu, kamu bisa keliling sepanjang laut ini nih sama Lisa Magdalena tanpa memikirkan
Kamu yang sedikit lagi akan bangkrut.
Saya akan bantu untuk ngurus semuanya, Pak.
Hebat banget, Tristan.
Biar waktu yang ngejawab semuanya, Fer.
Kamu lihat gimana hancurnya hotel kamu nanti.
Supaya kamu, Bay, bisa ngelihat siapa penyanyi saya dan gimana kesuksesan acara saya.
Dan satu lagi, kamu jangan lupa.
Kalau kamu datang ke sana, kamu bawa surat kontrak kamu supaya kita bisa buat kesepakatan.
Masih ada lowongan nggak sih, Fer?
Sepertinya sih pasti akan saya siapkan.
Saya pastikan saya akan datang karena saya tidak mau melewatkan acara hotel kamu yang
Dan yang terlebih penting, saya ingin melihat kegagalan acara kamu.
Tolong pastiin semuanya berjalan lancar, Fer.
Saya akan pastikan semuanya berjalan dengan baik.
Gimana, Dok?
Saya pastikan semuanya pasti lancar, Pak.
Ya, bagus kalau gitu.
Saya ingin kalian cari tahu siapa penyanyi baru yang bekerja pada Tristan.
Karena dia sangat sombong sekali seolah-olah memiliki sesuatu yang luar biasa.
Kalian pastikan dia datang tidak tepat waktu.
Kalau bisa, tidak datang sama sekali.
Karena di acara launching tersebut banyak wartawan dan para pejabat yang akan datang.
Saya ingin Tristan meminta maaf kepada semua tamu yang dia undang karena acaranya gagal total.
Tidak langsung baik dan tidak langsung sempurna. Ayah.
Menanggung akibatnya. Kamu ini sebenarnya.
Anak siapa sih? Selalu ada aja di dapur saya. Anak kecil kok.
Eh, kayak ketawa, minum.
Kamu pikir aku nggak sibuk apa?
Aku ini manusia paling sibuk, tau nggak?
Jamu aja pakai lama.
Jangan jongkok deh. Suara.
Sweat.
Suara Kak Tasya udah balik dia.
Hore! Kak Tasya udah sembuh.
Dihabisin ya semua ya.
Ya, kalau bisa sampai botol-botolnya kamu telan.
Sampai nyanyinya nggak sempurna nanti malam.
Dan kamu awas kalau masih terus nongkrong di dapurku.
Awas kalau sampai menghalangi jalanku. Iya, Bu. Singkirkan beban beratmu.
Maaf, Bu.